Kementerian Perdagangan kembali memusnahkan 800 koli atau 10 ton pakaian bekas.
Di kawasan pergudangan Balong Bendo, Sidoarjo, Jawa Timur, Senin pagi.
Pakaian bekas tersebut diduga didatangkan secara ilegal dari Korea Selatan melalui pelabuhan tikus di Indonesia.
Tapi agar teman-teman tahu, yang tidak boleh itu impor barang bekas, tidak boleh.
Impor barang bekas, apakah baju, sepeda, motor, alat-alat dapur, apa saja, besi, kecuali yang diatur.
Jadi barang bekas tidak boleh diimpor kecuali yang diatur.
Presiden Joko Widodo sebelumnya mengecam perdagangan pakaian bekas.
atau membuat pergudangan yang tidak boleh diimpor
Yang biasa disebut drifting.
Larangan impor pakaian bekas ini karena dianggap berdampak buruk bagi ekonomi domestik serta kesehatan pengguna.
Ya bawa ke atas, ke bawah boleh dong.
Lah, tapi barang inilah jangan ditutup.
Nah Ibu, biasanya brand itu Ibu jual berapa, Bu?
Ya paling juga 150.
Itu udah paling mahal atau?
Aku udah senang banget bisa jual itu barang 150.
Balik modal lah istilahnya kan.
Kalau untuk cari keuntungan, ya hartanya nggak ada.
Bisa anak sekolah.
Sejak tahun 2019 hingga Januari 2020.
Badan Pusat Statistik mencatat terjadi penurunan impor pakaian bekas di Indonesia.
Angka terendah terjadi pada tahun 2020.
Yaitu sebesar 44 ribu dolar.
Dan pada tahun 2022 terjadi kenaikan menjadi sekitar 200.072 dolar.
Dan pada Januari 2023 tercatat
Sebesar hampir 2.000 dolar Amerika.
Sementara pada tahun 2022, ekspor pakaian jadi Indonesia sebesar 322.600 ton.
Atau senilai 6.909.400.000 dolar Amerika.
Tim Liputan CNN Indonesia.